Konferensi pers masih terus berlangsung di Kementerian Keuangan terkait perkembangan terkini.
Terkait dengan pemeriksaan dari Rafael dan juga Eko.
Di mana tadi Awan Nurmawan, Inspektur Jenderal Kemenkeu menyadari bahwa ada hal-hal yang harus diperbaiki di tubuh Kemenkeu.
Sebenarnya Kemenkeu juga punya kerangka integritas berupa pencegahan dan juga penindakan.
Kegiatan penindakan ini lebih ke arah administratif, sementara kalau ada indikasi pidana maka ini ranahnya aparat hukum.
Penggalian informasi termasuk pengawasan dari masyarakat akan jadi tambahan pengawasan dengan berkolaborasi.
Seperti kita ketahui bahwa masyarakat banyak menginformasikan di sosial media terkait dengan harta kekayaan dari Rafael dan juga Eko.
Selain itu, Irjen juga telah melakukan audit investigasi soal kekayaan Rafael.
Di mana hasilnya adalah terdapat beberapa harta yang belum identik dengan bukti kepemilikan.
Ada beberapa tim yang melakukan investigasi termasuk yang menelusuri harta yang terlihat di media sosial.
Usaha sewa, uang tunai, harta, dan bangunan aset terafiliasi juga ada yang belum dilaporkan oleh Rafael.
Rafael juga terbukti tidak berintegritas dengan tidak patuh dalam pelaporan pajak serta gaya hidup yang tidak sepantasnya.
Rafael juga diindikasikan menyembunyikan harta kekayaan dan sumber perolehannya.
Irjen pun merekomendasikan untuk memecat Rafael dan telah disetujui oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Soal Eko, dia mengakui tidak melaporkan semua harta kekayaannya.
Saat ini Eko telah dicopot dan hari ini dipanggil oleh tim dari Kemenkeu.
Di Kemenkeu memiliki tata kelola di mana seluruh pegawai Kemenkeu juga harus melakukan laporan harta kekayaannya.
Terkait ada pegawai yang memiliki harta fantastis, Irjen telah dan juga sedang memanggil sejak Senin kemarin.